Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto pada Kamis siang hadir juga dalam pembukaan Kongres kelima PDIP yang digelar di Sanur, Bali.
Prabowo memenuhi undangan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Kedatangan Prabowo Subianto disambut oleh Trimedia Panjaitan, yaitu salah satu pengurus DPP PDIP.
Prabowo merupakan salah satu ketua umum partai di luar anggota Koalisi Indonesia Kerja yang diundang dalam pembukaan Kongres kelima PDIP.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto, salah satu partai yang tergabung dalam Partai Koalisi Indonesia Kerja,
Mengaku tidak mempermasalahkan diundangnya Prabowo Subianto dalam Kongres kelima PDIP.
ketua umum partai golkar erlangga hartarto salah satu penjahitan yaitu salah satu pengurus dpp pdip yang digelar di sanur bali